Neng tunggu di situ, Neng.
Harusnya kamu malam aja biar nggak ketangkap sama saya.
Ini bukan urusanmu.
Urusanmu balikin itu dompet punya orang itu.
Ini punya siapa?
Eh, jangan asal suruh buru no.
Kamu ngegarong ngaku aja udah.
Selamat pagi, Reva.
Kenapa lo kangen ya sama gue?
Nah gitu dong, sambutnya dengan senyuman manis.
Sok tau. Dari mana lo tau kalau gue lagi senyum?
Gue bisa tahu kalau lu tuh seneng banget gue.
Siapa yang seneng?
Pede banget sih jadi orang.
Ya, Ref, gue sih pengen ngajak lo berangkat sekolah bareng.
Tapi naik angkot biar seru.
Yaudah, kalau gitu nanti gue tunggu di tempat yang biasa gue nungguin angkot ya.
Oke, sampai ketemu ya.
Pi, aku mau pamit dulu ya.
Nggak sarapan dulu?
Gak usah, Pi. Aku buru-buru banget nih.
Sebentar, kamu berangkatnya mau pakai motor sport atau trail?
Kalau kamu mau pakai motor sport, kenapa kamu nggak minta kunci motornya ke papi?
Kan kunci motornya masih disita papi.
Gak usah, Pi.
Aku hari ini mau naik angkot aja ke sekolahnya.
Yaudah deh, kalau gitu aku pamit ya, Pi.
Bukan, Mas, aku mencium bau bohongan lagi deh, Mas.
Biasanya dia terlalu cinta banget sama motor motornya itu.
Kalau dia pengen naik mobil, dia bisa bawa mobil.
Atau minta diantarin supir juga bisa.
Tapi kenapa dia pengen naik angkot?
Dia pergi sama Boy naik angkot.
Bisa jadi loh.
Iya juga sih.
Mas, kalau menurut aku ya.
Kayaknya kita harus jaga Reva 24 jam.
Dengan cara sewa bodyguard.
Kenapa-napa anak perempuan bahaya loh, Mas.
Harus dijaga.
Kalau gitu kita akan sewa bodyguard.
Yang akan jaga Reva 24 jam.
Yaudah, makan lagi, Mas.
Ya, duluan aja gak apa-apa.
Nunggu siapa, Neng?
Nggak nunggu siapa-siapa.
Pengen diri aja di sini.
Tadi perasaan angkot lewat deh.
Ya iyalah gue nungguin lo dari tadi di sini.
Lo kenapa telat sih, kan kita janjian?
Gue tuh dari tadi ngumpet di sana tuh.
Ya semoga aja angkotnya lama ya.
Biar kita bisa berduaan lama-lama di sini.
Tapi jangan terlalu lama.
Ntar kita telat dong sekolah.
Nah, itu tuh.
ya sekarang pampas
awas dah terbang
Allah, sia. Atuh kumaha atuh, Neng? Ieu garong. Ieu garong mesti tanggung jawab, Neng. Kumaha ya beri gue, Neng. Ah.
Udah ada yang nolongin, Neng. Ayolah kita jalan.
Neng. Hei, minggir, minggir, minggir, minggir, minggir, minggir. Neng, Neng tunggu di situ, Neng. Eh, kamu ngapain siang-siang ngegarong kamu? Biasanya mah garong.
Malam, harusnya kamu malam aja biar nggak ketangkap sama saya. Ini bukan urusanmu.
Urusanmu, balikin itu dompet. Punya orang itu. Emang ini punya
Kamu ngegarong ngaku aja udah. Udah singkat aja. Hah? Cicing, jangan bangun, mau kena lagi. Ada apa ini? Eh, Pak, Pak, ini Pak.
Ngejamret, Pak. Garong ya, Pak, garong. Pak, tolong diamankan, Pak. Itu barang buktinya tuh, dia ngejamret. Pak.
Mohon maaf, saya harus buru-buru, kesian mau ngurus yang ditabrak sama dia ini nih.
Abang, masa naik taksi 10.000? Kenapa? Ada apanya yang sakit? Sebelah sini.
Ya udah, kalau patah pegangnya harus lurus ya.
Ayo Bapak bantu pegang kaki, yang lain bantu pegang badan.
Ini harus lurus nih. Ya. Ayo.
Tolong Pak, jangan dibengkokin, Pak.
Harus lurus ini, Pak. Mata.
Pak, saya pulang duluan ya.
Saya masih ada kerjaan yang harus saya kerjakan.
Ayeuna ya udah tuh.
Tapi punten, masih ada nggak uang buat ongkos pulang nanti?
Ya ada, Pak.
Benar. Kalau nggak ada, sok jalan kaki aja.
Bisa aja, Abah.
Pak, kumaha Pak Dokter?
Eta budak nu tadi eta kumaha?
Ya, kaki anak itu patah.
Dan harus segera dioperasi.
Ya udah tuh langsung dioperasi weh.
Biayanya sekitar 15 juta.
Dan Bapak mau tanda tangan di sini.
Karena itu harus segera dilakukan, Pak.
Harus dilakukan di sini.
Ya udah tuh langsung aja kita segera, Pak.
Udah jangan pantang mundur atuh.
Ya Pak, segera Pak.
Operasi lah, Bu.
Anaknya masa nggak dioperasi?
Berani-beraninya bawa anak saya tanpa persetujuan saya.
Saya tuh gak punya duit, Pak.
Ya masa tuh nggak dibawa ke rumah sakit, Bu?
Saya nggak mau tahu ya.
Karena Bapak yang bawa anak saya ke rumah sakit.
Berarti Bapak yang tanggung jawab.
Geus nulungan ketiban taraje ieu mah eh.
Dari mana saya cari uang 15 juta untuk operasi anak saya?
Sedangkan suami saya aja udah meninggal.
Mesti gali kuburan.
Jangan digali karunya.
Udah tua ya.
Udah biar saya aja yang bayar.